Tiba di Hanoi, Vietnam, Timnas Indonesia langsung menggelar latihan perdana.
Persiapan dilakukan menjelang pertandingan lanjutan kualifikasi Piala Dunia 2022.
Grup F zona Asia yang akan berlangsung 26 Maret nanti.
Skuad asuhan Shin Tae-yong menggelar latihan perdana pada Sabtu malam di lapangan latihan My Dinh, Hanoi, Vietnam.
Terlihat pemain naturalisasi Thom Haye yang sebelumnya tidak masuk skuad utama.
Karena tengah menyelesaikan administrasi perpindahan Federasi KNVB ke PSSI, ikut berlatih.
Egy Maulana dan kawan-kawan menjalani pemulihan kondisi fisik pada sesi latihan perdana ini.
Gelandang Timnas Indonesia Witan Sulaeman mengaku akan berusaha menampilkan penampilan terbaiknya pada laga kandang 26 Maret nanti.
Tentunya sebagai pemain selalu siap apabila diturunkan bermain.
Siapa pun pemainnya, pasti semua pemain akan memberikan yang terbaik.
Pada pertandingan sebelumnya di SUGBK pada 21 Maret,
Indonesia mencuri 3 poin usai unggul 1-0 atas Vietnam lewat gol semata wayang Egy Maulana Vikri di menit ke-52.
Hasil ini membuat Indonesia naik ke peringkat kedua grup F zona Asia dengan koleksi 4 angka.
Puncak klasemen masih dihuni Irak dengan 6 poin.
Sementara Vietnam berada di tempat ketiga dan Filipina di peringkat keempat.